Dalam waktu dekat, dana repatriasi program tax amnesty senilai 141 triliun rupiah berpotensi keluar dari dalam negeri.
Berdasarkan pelaksanaan program tax amnesty, jumlah harta yang dilaporkan mencapai 4.295,8 triliun rupiah dengan total 638.023 surat pernyataan harta atau SPH.
Khusus dana repatriasi, pemerintah memberlakukan aturan bahwa wajib pajak yang memohon pengampunan kepada negara wajib memarkirkan dana di dalam negeri dalam berbagai instrumen investasi.
Dana itu wajib diparkir selama 3 tahun sejak pelaporan.
Dan artinya per bulan ini saja di bulan Oktober dana repatriasi yang ditempatkan di berbagai instrumen investasi di dalam negeri sudah bisa ditarik kembali oleh wajib pajak.
Baik untuk dipindahkan ke instrumen investasi lain di tanah air maupun dilarikan ke luar negeri.
Apa jurus jitu yang harus dilakukan pemerintah Indonesia untuk memagari dana repatriasi tax amnesty agar tetap tinggal di dalam negeri akan kami bahas selengkapnya dalam segmen Newsroom Talks.
Dan telah hadir.
Di studio kami Ruben Hutabarat, Deputy Director Center for Indonesia Taxation Analysis atau CITA.
Pak Ruben, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Wah, lumayan cukup besar, 141 triliun rupiah di bulan ini diperkirakan pergi begitu ya setelah masa holding period ini sudah lewat.
Ini mencerminkan bahwa sebetulnya iklim investasi kita yang kurang baik sehingga para aplikator tax amnesty itu kembali memarkirkan uangnya di luar negeri atau sebetulnya apa yang terjadi, Pak?
Nah, jadi yang harus.
Diperjelas mungkin bahwa per November ini adalah periode.
Masuk tanggal 1 November ini adalah periode awal dari para wajib pajak yang mendeklar pada saat tax amnesty dan melakukan repatriasi dapat memindahkan uangnya lagi ke luar negeri.
Tentu tidak serta merta yang 140 itu akan langsung dalam waktu yang bersamaan keluar.
Pelan-pelan begitu lalu keluar semuanya.
Karena memang sampai.
Repatriasi terakhir waktu itu yang dalam kerangka Undang-Undang Tax Amnesty adalah 31 Maret 2017.
Jadi apa namanya, yang keluar belakangan berarti dia baru bisa keluar sekitar 31 Maret 2020.
Seperti itu kan.
Tapi yang harus diingat adalah pada program tax amnesty itu paling besar memang di periode pertama.
Ya kan, dari 143 miliar repatriasi itu sebagian besar justru terkonsentrasi di
Periode pertama dan periode kedua.
Dengan sendirinya tentu ada resiko capital flight itu sendiri dengan sendirinya yang ikut periode pertama ini.
Karena mereka sudah melewati holding period 3 tahun.
Tapi Cita sendiri sudah melihat atau mengamati adanya capital outflow yang terjadi karena sudah lewat holding period itu?
Kalau dilihat dari.
Karena ini baru masuk pertama kali.
Cuma kalau kita lihat dari indikator, misalnya indikator beberapa mata uang.
Yang kebetulan asal repatriasi itu juga paling besar dari negara tersebut.
Contohnya adalah negara Singapura misalnya.
Pada saat sebelum repatriasi, USD terhadap, eh sorry, rupiah terhadap Singapura dolar bisa dengan cepat turun sampai level ke 9.000.
Melewati tax amnesty, dia langsung rebound lagi juga dengan kecepatan yang cukup terjal juga di situ.
Walaupun itu salah satu indikator yang perlu pembuktian lebih lanjut sebetulnya.
Nah, kembali ke pertanyaan yang tadi.
Bagaimana sebenarnya upaya apa yang bisa dilakukan pemerintah untuk menahan capital outflow ini kan?
Kalau kita lihat dari tren penanaman modal dalam negeri dari 2017 sampai dari 2016 sampai 2018.
Kita lihat sebetulnya di 2016 ada kenaikan 20%.
Di 2017 ada 21%.
Di 2018 tiba-tiba naik 25%.
Menurut perkiraan kami sebenarnya dari dana tax amnesty itu tidak hanya mengalir ke investasi portfolio.
Tapi juga dia sebenarnya mengalir ke investasi real.
Karena ada kenaikan yang cukup signifikan 20% sendiri di tahun 2018.
Sementara PMA sendiri mengalami penurunan.
Dengan kata lain apa?
Sebenarnya ini kan wajib pajak dalam negeri.
Mereka masih punya appetite.
Yang besar sebetulnya untuk melakukan investasi di sektor real di Indonesia.
Jadi ini yang terjadi adalah ini para investor yang ingin mempercantik atau mendiversifikasi portofolio investasi mereka.
Begitu, bukan keluar dari dalam negeri.
Jadi dari uang yang masuk itu kita perkirakan sebetulnya juga ada yang masuk ke investasi real.
Tidak hanya di surat berharga dan segala macam ya.
Sebenarnya itulah yang lebih nyata kalau seseorang menginvestasikannya di sektor real.
Karena pasti dia bukan uang panas yang bisa terbang begitu saja.
Pada saat waktu yang cepat begitu.
Tujuan tax amnesty itu kan sebenarnya juga menarik investasi bukan saja hanya dalam bentuk surat berharga.
Tapi pada dasarnya akhirnya di investasi sektor real.
Nah, tapi kalau kita bandingkan 17-18, kita lihat sebetulnya masih sedikit yang berpindah ke investasi sektor real.
Nah, bagaimana upaya pemerintah untuk menarik ini menjadi investasi sektor

Yang dalam jumlah besar ini mau nggak mau mesti memberikan insentif dalam insentif-insentif supaya para investor ini mau menanamkan modalnya ke investasi.
Kita ibaratkan insentif ini adalah pagar begitu untuk agar dana itu tidak keluar dari luar negeri.
Ada tax holiday, ada super reduction tax, juga ada insentif-insentif pajak lain yang diberikan oleh pemerintah.
Apakah ini sudah cukup untuk menakar adanya potensi atau indikator nantinya dana dana repatriasi yang sudah kita terima kembali keluar lagi?
Jadi selama dana repatriasi ini masih ditanamkan.
Dalam bentuk investasi surat berharga, ya kan, mereka kan besok dijual, besok bisa kabur.
Berbeda kalau investasi ini ditanamkan dalam sektor real misalnya.
Jadi yang dalam berapa bulan ke belakang ini juga pemerintah memang kita harus sadari juga telah memberikan banyak insentif bagi para investor yang berminat untuk menanamkan modalnya di dalam negeri.
Tapi juga kita lihat, kita tahu sendiri.
Banyak juga yang berkeluh kesah kepada kepala BKPM terakhir ini kan, bahwa salah satu penghambat yang membuat ini juga kurang menarik malah juga sektor pajak juga.
Ada ketidakpastian di situ.
Nah, kalau misalnya dari sektor pajak sendiri, expected return investment dari dalam negeri saat ini.
Sebetulnya bagaimana para investor mencermati hal tersebut untuk returnnya? Kalau saya lihat di
Kalau saya lihat dari segi pertumbuhan sendiri di antara emerging market.
Dengan sendirinya kan pasti ada pertumbuhan, dengan sendirinya ada expected return yang cukup bagus di situ kan.
Makanya tidak heran di 2018 kita melihat juga ada spill yang dari dana tax amnesty yang keluar ke sektor real.
Pertanyaannya kenapa tidak banyak yang pindah ke sektor real seperti itu kan?
Dari interaksi kita di lapangan memang kita.
Yang indikasi yang disampaikan kepala BKPM itu sendiri memang terasa.
Dalam arti di luar masalah, di luar sebetulnya insentif sudah diberikan.
Tapi juga yang harus menjadi pertimbangan utama sebenarnya kepastian hukum.
Insentif di atas kertas ada semua, namun ketika implementasinya sulit.
Kemudian pada saat pemeriksaan ada yang grey area.
Itu akan dengan sendirinya akan memberikan menditer orang juga ketika melihat kenyataannya di lapangan.
Sehingga akhirnya lebih memilih yang lebih aman.
Iya, ini ada insentif.
Ini benar nih bisa dijalankan setelah pengalaman di lapangan yang ternyata misalnya cukup sulit.
Jadi yang justru di mana-mana rumus utama dari investasi yang.
Kejelasan regulasi itu sendiri sampai saat ini bagaimana, Pak Ruben?
Apakah sudah menuju ke arah yang lebih baik?
Nah, kita lihat memang kepastian hukum yang utama adalah tidak pasal-pasal yang grey area sebenarnya kan mesti dihilangkan.
Sehingga investor juga ketika menanamkan sahamnya, menanamkan investasinya, mereka juga punya hitung hitungan yang jelas, berapa persen return yang akan didapat seperti itu kan.
Tidak ada kejutan di masa yang akan datang tiba-tiba ada tambahan biaya pajak yang besar yang selama ini tidak pernah mereka.
Mereka faktorkan di dalam.
Perhitungan investasi mereka itu.
Nah, ketika melihat adanya risiko di masa yang akan datang yang akan cukup besar, mau nggak mau kan risiko pasti difaktorkan ke dalam perhitungan expected return mereka.
Begitu risiko meningkat, pasti dia akan apa namanya, pasti akan mengharapkan expected return yang lebih tinggi.
Masalahnya mungkin nggak itu?
Karena mereka akan terus membandingkan dengan instrumen investasi.

Sum up-nya adalah bagaimana agar tidak keluar ada capital outflow, ini harus regulasi diperjelas di dalam negeri.
Iya, kami melihat sebetulnya rentetan.
Regulasi instrumen apa saja yang saat ini masih dianggap masih belum, masih berada di gray area?
Kami melihat sebenarnya rentetan peraturan Menteri Keuangan maupun peraturan pemerintah yang baru diterbitkan ini sebenarnya itu merupakan sweetener yang seharusnya cukup.
Cukup bisa menarik minat investor untuk menanamkan investasinya di sini.
Jadi lihat, sebenarnya justru kita seharusnya menyasar dulu investor dalam negeri karena mereka lah yang mempunyai faith paling besar justru terhadap negara.
Karena PMD kita lebih besar daripada PMA ternyata.
Iya, karena para investor dalam negeri inilah yang ternyata punya keyakinan lebih besar terhadap negaranya sendiri.

di saat ini
Outflow, kita justru naik kok gitu kan.
Nah, peraturan yang kita lihat, peraturan, namun yang harus digarisbawahi adalah karena mereka juga pemain lokal, mereka tahu bagaimana kendala-kendala yang dihadapi.
di dalam negeri
Menghadapi regulasi itu seperti itu kan. Tentu mereka lebih hafal bagaimana menghadapi kendala itu kan.
Jadi ketika muncul peraturan baru yang memberikan pemanis untuk investasi.
Yang biasa yang akan dihadapi adalah wait and see dulu, apakah ini bisa diimplementasi atau enggak.
Risikonya seperti apa, begitu kan.
Ketika melihat mereka sudah berjalan dan ternyata memang ada kepastian hukum di situ, baru mereka akan masuk.
Kembali ke pertanyaan tadi, contoh-contoh apa seperti contoh-contoh apa peraturan yang di Gray area yang bisa menditer investasi. Dianggap di gray area.
Contohnya saya sebut salah satu yang misalnya.
PPN atas pembelian tanah atas investasi baru.
Di situ pajak masukan yang dibeli, pajak masukan atas pembelian tanah yang untuk pendirian baru.
Itu ada grey area apakah pajak masukan ini bisa dikreditkan atau tidak.
Di beberapa kantor pajak ada yang bisa dikreditkan, ada yang tidak gitu.
Ini kan resiko, ada yang menjadi dengan sendirinya ini akan menjadi biaya.
Padahal kan biaya untuk
Pembelian tanah untuk set up pabrik baru.
Itu bukan uang yang kecil.
Dihapuskan contohnya kan.
Orang nggak akan berpikir dua kali lagi.
Membuat pabrik misalnya. Ini kan.
Yang terus terang yang kami
Hadapi di lapangan gitu. Banyak juga.
Investor yang berpikir.
Aduh, saya mendirikan.
Pabrik baru, pembelian PPN.
Atas tanahnya bisa dikreditkan.
Oke, Pak Ruben, ini karena waktu kita.
Singkat, sebetulnya kemudian banyak.
Para pengusaha yang mengatakan dari.
Kadi juga mengatakan ini mungkin diperlukan.
Adanya tax amnesty jilid 2 ini seperlu.
Apa sebetulnya kalau kita melihat dana repatriasi?
Kemudian banyak yang kabur.
Pada jilid pertama tax amnesty.
Apakah kemudian tax amnesty jilid kedua?
Akan benar-benar meningkatkan return of.
Investment dari para pengusaha dan juga.
Ada risiko akan.
Banyak yang kabur, tapi belum terbukti banyak kabur.
Gitu ya, saya clarify dulu.
Mengenai kemungkinan apa namanya, mengenai kemungkinan.
Kalau kita lihat dari sisi keadilan.
Tax amnesty diluncurkan.
Dalam jangka waktu yang sangat dekat.
Dengan tax amnesty sebelumnya.
Kita lihat jadinya.
Apa namanya, menjadikan.
Tax amnesty itu menjadi tidak kredibel.
Karena ada harapan.
Nanti kalau gitu mendingan saya nggak usah ikut.
Sekarang. Paling nanti berapa tahun.
Kemudian ada lagi.
Itu membuat iklim.
Juga tidak memberikan apa namanya.
Tidak memberikan deterrent efek kepada.
Ini di satu sisi.
Juga tidak memberikan keadilan.
Kepada wajib pajak yang sudah benar-benar.
Karena akan ada wajib pajak lain yang berpikir.
Bahwa kalau gitu nanti.
Saya curang aja sekarang.
Nanti ada tax amnesty. Tapi
Pada akhirnya semua kan itu.
Undang-undang adalah produk politik.
Di mana pada akhirnya.
Keputusan akan ditelurkan.
Antara pemerintah dan DPR tentu saja.
Baik, Pak Ruben Hutabarat, nanti kita sama-sama.
Pantau bagaimana sebetulnya.
Regulasi yang dimiliki oleh negara kita benar-benar bisa memagari.
Dana-dana yang sudah kita dapat dari.
Repatriasi tax amnesty agar tetap tinggal.
Di dalam negeri begitu dengan tentunya iklim.
Investasi yang dimiliki Indonesia yang semakin baik.
Terima kasih Pak Ruben Hutabarat, Deputi Direktur.
Dari Cita sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Pak. Selamat sore.